Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa? Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah.
Senang sekali saya Mladia Rahma hari ini kembali hadir menjumpai Anda.
Dalam program kesayangan kita, Gapai Kemuliaan.
Hari ini tema yang akan kita bahas terkait akhlak dalam dunia kerja.
Bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Namun sebelum kita bahas lebih lanjut,
Kita saksikan dulu informasi yang satu ini.
Media sosial digegerkan dengan dugaan tindakan penyekapan.
Dan penyiksaan seorang asisten rumah tangga asal Garut.
Di sebuah perumahan di Desa Cilame, Bandung Barat.
Warga bersama personil Babinsa dan Babin Kamtibmas.
Desa setempat mendobrak pintu rumah tempat ART itu disekap.
Diduga penyiksaan sudah berlangsung selama 2 hingga 3 bulan.
Setelah dirawat intensif di RSUD.
Dr. MS Hari, Pemalang sejak Jumat 9 Desember.
SK, perempuan asisten rumah tangga yang disiksa majikannya.
Kini dirawat di Rumah Sakit Polri Jakarta Timur.
Untuk memudahkan proses penyidikan polisi.
Menurut kakak korban yang mendampingi di rumah sakit,
Kondisi SK sudah berangsur membaik.
Penganiayaan berawal pada Juli 2020.
Setelah korban diduga ketahuan memakai pakaian dalam.
Milik tersangka berinisial MK.
Sejak itu korban mulai menerima perlakuan kasar dari para tersangka.
Mulai dari pemukulan, siraman air panas hingga sudutan rokok.
Korban juga sempat diborgol, dirantai di kandang anjing dan dicekoki cabai.
Ya pemirsa, itu tadi tayangan mengenai kasus kekerasan.
Terhadap ART oleh majikannya sendiri.
Dan untuk membahas hal ini sudah hadir bersama saya.
Ustadz Hilman Fauzi atau akrab disapa Ahilman.
Assalamualaikum Ahilman, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah kabar baik.
Sehat ya Ahilman.
Sehat walafiat, insya Allah.
Ahilman, tadi kita saksikan bersama-sama tayangan yang sebenarnya miris ya.
Ada yang bekerja dengan kita, tapi kemudian karena satu kesalahan.
Harus mengalami penganiayaan yang saya bisa gambarkan ini di luar batas begitu.
Kita harus melihat hal ini dalam kacamata Islam tentu saja.
Iya, salah satu perkara yang harus kita jaga dengan baik selama kita hidup adalah perkara muamalah.
Perkara hubungan kita dengan manusia yang lain.
Ini harus benar benar kita jaga.
Karena hubungan yang baik antara kita dengan orang lain.
Itu bisa menunjukkan bagaimana gambaran keimanan kita.
Kualitas sempurnanya ibadah kita.
Itu kan bisa dilihat daripada hubungan kita.
Termasuk di dalam proses kerja bekerja gitu ya.
Ada orang yang bekerja.
Maka saat dia bekerja.
Dia harus menghadirkan akhlak yang baik.
Ada seseorang yang diamanahkan oleh Allah.
Kemudian dia mengerjakan karyawan untuk bekerja dengan dia.
Juga harus menjadi pemimpin yang baik.
Harus menjadi majikan yang baik.
Kepada orang yang bekerja dengan dirinya.
Nah, di antara poin-poin ini berarti ada dua sudut pandang ya.
Pertama, bagaimana akhlak orang yang bekerja.
Dan yang kedua bagaimana akhlak orang yang memberikan pekerjaan kepada orang lain.
Yang pertama misalnya.
Ahlak seseorang yang bekerja harus seperti apa sih?
Orang yang bekerja itu pertama dia harus.
Punya niat yang tulus ketika dia bekerja semata mata untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi jangan memahami bahwa pekerjaan itu hanya sekedar menggugurkan aktivitas kita dalam urusan dunia ya.
Tapi harus memahami bahwa bekerja itu ibadah.
Bekerja itu jihad fisabilillah.
Bekerja itu adalah cara kita mendekatkan diri kepada Allah.
Karena bekerja ini perintah Allah.
Kita bisa lihat di surat Al-Mulk ayat 15 misalnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Auzubillahi minasyaitonirrajim, huwallazi.
Ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha.
Dan dialah Allah yang menciptakan bumi ini luas untuk kamu jelajahi gitu.
Maka perintahnya berjalanlah di muka bumi itu.
Kemudian dapatkanlah sebagian rizki.
Jadi bekerja itu perintah Allah.
Maka jangan memahami bekerja sebagai rutinitas biasa gitu.
Tanpa arti, tanpa makna.
Bukan, tapi ibadah.
Bekerja juga amal soleh.
Bukankah setiap lelahnya bekerja menghapuskan dosa?
Bukankah setiap langkah kita keluar dari rumah untuk bekerja sampai kita kembali lagi dihitung jihad fisabilillah?
Jadi Masya Allah.
Pertama, ketika kita bekerja, niatkan karena Allah.
Yang kedua, amanah.
Kalau kita diberikan pekerjaan, maka jaga pekerjaan itu.
Bukan semata-mata taat.
Kepada majikan kita.
Bukan semata-mata taat kepada bos kita.
Tapi kita amanah karena ini titipan dari Allah.
Saya sekarang misalnya dapat pekerjaan dengan izin Allah.
Misalnya di CNN Indonesia.
Ini kan bukan hanya semata-mata amanah dari orang CNN Indonesia yang nitipin ke saya.
Tapi Allah nitipin wasilahnya melalui CNN Indonesia kepada saya.
Maka ingat, pertanggungjawabannya harus kepada Allah.
Maka nanti kalau sudah amanah.
Maka yang ketiga, profesional.
Kemudian bekerjanya harus itqon.
Kalau dalam bahasa agama.
Itkon itu ada perbaikan dari waktu ke waktu.
Itu luar biasa ya.
Luar biasa, itqon.
Jadi nggak boleh yang biasa-biasa aja sebenarnya Ahilman ya. Masya Allah.
Karena dia memahami bukan hanya untuk menyenangkan bosnya.
Bukan hanya untuk menyenangkan majikannya.
Tapi untuk menyenangkan Allah.
Karena pekerjaan ini adalah amanah dari Allah kepada dirinya.
Maka nanti yang keempat.
Berapa banyak orang yang bekerja.
Tapi dia menghina perusahaannya.
Berapa banyak orang yang bekerja.
Tapi kemudian dia tidak pandai bersyukur.
Sehingga tidak mendapatkan nikmat dari pekerjaan yang dia jalankan.
Berikan yang terbaik.
Hasilnya kita minta kepada Allah yang terbaik.
Coba lima itu deh.
Satu, niatnya yang tulus.
Dua, harus amanah.
Tiga harus itqon. Empat.
Harus syukur.
Lima, harus tawakal dalam bekerja.
Ini akhlak dalam bekerja.
Termasuk di dalamnya nanti.
Cari yang toyib.
Jangan menipu orang lain.
Jangan zolim kepada orang lain.
Ini kan perangkat adab ketika kita bekerja.
Mempekerjakan orang lain.
Hargai, hormati semua orang yang bekerja dengan kita.
Jadi pembantu kita.
Khadimah kita, pembantu perempuan kita.
Mereka tetap harus kita hargai dengan baik.
Kan ada beberapa akhlak yang harus kita hadirkan.
Bayarlah upah sebelum keringatnya kering.
Itu maksudnya apa sih?
Jangan sampai orang itu kita zolimi.
Sudah bekerja capek dengan kita.
Tapi kita gak beri yang haknya untuk dirinya.
Pertanggungjawabannya berat.
Mungkin dalam kacamata majikan.
Ah, kecil, segitu aja.
Tapi bagi mereka.
Boleh jadi itu besar.
Karena mereka menanggung pasangannya.
Menanggung anaknya, menanggung keluarganya.
Seseorang yang diamanahkan perusahaan.
Kemudian ada orang yang bekerja dengan dirinya.
Jaga hatinya baik-baik.
Karena boleh jadi yang mengantarkan.
Perusahaanmu jadi baik.
Karena doa dia, doa keluarga dia.
Orang yang bersama dengan dia.
Kalau sudah bisa kita memahami hal itu.
Yang harus pertama kali dia.
Berikan kasih sayang siapa sebenarnya?
Maka jangan takut berbagi sama karyawan.
Langsung gitu ya.
Kita akan bahas lagi ya.
Di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Ya pemirsa, terima kasih.
Memanfaatkan fasilitas kantor untuk kepentingan pribadi. Nah, itu bagaimana ya? Kadang-kadang kita harus.
Akan kan kadang-kadang ya mendesak lah, saya nggak apa-apa lah pakai gitu. Itu gimana ya sebenarnya? Pertama kan.
Ketika kita bekerja, kita itu berafiliasi atau berhubungan dengan orang yang memberikan.
Pekerjaan kepada kita. Termasuk ketika kita mendapatkan fasilitas, maka terikat dengan orang.
Yang mempekerjakan kita. Maka sebaiknya jika kita ingin menggunakan fasilitas kantor yang bersifat.
Umum, untuk urusan kantor, dalam konteks pribadi kita, maka pertama izin sama yang mengawasi kita.
Atau yang memberikan pekerjaan kepada kita. Boleh atau enggak, Boleh atau tidak, ridho atau tidak. Ya sama.
Harus ada istilahnya antarodin minkum, antara ridho satu sama lain. Satu. Yang kedua.
diizinkan maka jaga aset itu dengan baik sebagaimana
aset itu dengan baik sebagaimana aset itu dengan baik sebagaimana aset itu dengan baik sebagaimana
Aset kita pribadi. Karena mohon maaf, ketika kita rusak, bukan hanya merusak itu barang, tapi.
Merusak kepentingan umum. Karena khawatirnya jika ini terganggu akan mengganggu juga sirkulasi.
Pekerjaan secara umum. Jadi satu, izin. Dua, jaga aset itu dengan baik. Yang ketiga, ya kembalikan.
Pada satu waktu yang kita sepakati. Makanya kalau udah minjem peralatan kantor ya.
Ya jangan jadi ngerasa punya sendiri dong. Ya balik.
Dong. Ya kalau udah selesai ya dibalikin. gitu. Kadang-kadang Suka jadi hak milik gitu ya. Hak milik. Masya Allah. Dan mungkin ya kan banyak ya kayak mohon maaf ada orang yang dikasih laptop, dikasih handphone. Ya kan pasti nyelip-nyelip lah urusan pribadi. Ada kan? Ada. Ya makanya sebaiknya kalau mau jujur ya sampaikanlah kepada atasan kita. Tapi ada gini alasan, tapi kan nggak mengganggu kerjaan kantor kok, fine-fine aja dan seterusnya dan seterusnya. Iya, mungkin secara langsung tidak mengganggu.
ya ga berpikir register benefiting apalagi untukclient kita bisa bisa kita pintegralkan di isi catal jam persial tapi secara tiga langsung
Jujur itu mengalahkan segalanya. Integritas itu value yang paling utama.
Makin hancur. Karena begitu rusak integritasnya susah ya membangun trust lagi. Maka Bangunlah. susah ya.
Kejujuran itu. Karena yang paling mahal dalam hidup adalah jujurnya. Alaikum bisidqi fa inna.
Jadilah engkau orang jujur. Karena jujur.
Itu mengantarkan kebaikan dan kebaikan mengantarkan kepada surganya Allah Subhanahu wa taala. Ahilman.
Yang sekarang lagi musim ya dalam dunia kerja tuh biasanya ada istilah harus menjilat atasan.
Supaya dapat kredit yang bagus gitu. ABS. Asal Bapak senang. Gitu. Maksudnya hal-hal itu tuh sangat familiar kita.
Dengar gitu kan. Ah, si A misalnya. Oh, baik baik banget sama bos, pasti karena ada maunya begitu. Hal-hal.
Seperti itu. Jadi sebenarnya gimana ya kita tuh harus bersikap ya? Saya memahami dua hal. Pertama.
ABS itu nggak jadi masalah. Selama ya dia ikutin track dan rule yang sesuai. Dan yang kedua dia.
Tidak menjatuhkan orang lain. Nah, setuju, ya. Ya.
Karena yang terjadi, mohon maaf, yang tidak boleh adalah ketika dia ingin terlihat baik di depan.
Atasannya, tapi di satu sisi lain dia menjatuhkan teman yang lainnya. Tidak boleh. Jadilah mulia dengan.
Tanpa merendahkan orang lain. Jadilah besar dengan tanpa mengecilkan orang lain. Dan jadilah bahagia.
Dengan tanpa menyakiti hati orang lain. Silahkan engkau berperforma baik di perusahaanmu, tapi jangan.
Kemudian engkau menjatuhkan temanmu, sahabatmu, sehingga membuat atasanmu jadi benci atau memandang sebelah.
Mati kepada sahabatmu yang lain. Satu. Nah, yang kedua, ya ABS itu juga tidak boleh karena berharap kepada.
Manusia itu patah hati yang disengaja. Paling disengaja. Ya, kalau kita berharapnya ya pokoknya.
Bos asal senang, ya berapa banyak atasan kita yang kemudian tidak sesuai ekspektasi kita gitu menghadirkan kebaikannya. Iya gak sih?
Kayaknya kita udah berbuat baik deh sama atasan kita, kok kayaknya masih gini-gini aja. Oh, udah dalam bekerja mah.
Lakukan saja yang terbaik. Karena ya CCTV kantor ada matinya. HRD juga mungkin ada lupanya. Atasan.
Ada khilafnya, tapi pandangan dan pengawasan Allah itu tidak akan pernah ada luputnya. Jadi kalau kita.
Dalam satu pekerjaan misalnya, kita merasa nggak diapresiasi gitu ya. Kan kadang-kadang.
Itu yang jadi masalah kan. Betul, betul. Maka maka jangan pernah Jangan pernah. Sudah kerja mati-matian gitu misalnya.
Khawatir dengan apresiasi manusia. Biasanya kalau kamu tidak mendapatkan apresiasi di tempat yang
Ini akan ada satu masa ketika engkau mendapatkan takdir yang lain, engkau mendapatkan apresiasi dari.
Situ gitu. Atau dengan cara yang lain. Jadi kadang kebahagiaan pekerjaan tuh nggak diukur dari gaji.
Yang kita terima menurut saya. Ya, ada orang yang gajinya tinggi, tapi dia nggak dapat ketenangan dalam hati. Ada orang yang mohon maaf tinggi gajinya.
Tapi tak mendapatkan ketenangan di rumah tangga. Iya, betul. Ketenangan pada anak-anak. Mahal ya tenang.
Itu tuh mahal. Dan itu kan yang paling penting. Maka saya sering bilang, jangan minta senang, tapi minta tenang. Karena
Yang senang belum tentu tenang, tapi yang tenang pasti senang. Tenang itu udah jadi kunci sih. Kunci. Siapa
Sih yang gak pengen tenang, hidup tenang, apa-apa kerja juga tenang itu Masya Allah. Dan itulah berkah. Iya, itulah.
Berkah. Ahilman misalnya, ada pekerja gitu ya.
Yang bekerja kepada kita misalnya.
Let's say mungkin ART gitu ya, melakukan kesalahan.
Adabnya kita untuk menegur tuh sebenarnya.
Kita tahu betul ya gitu. Jangan asal.
Marah-marah gitu. Gimana?
Marah itu boleh, yang tidak boleh marah-marah.
Ya kalau marah-marah jadi tabiat.
Marah selama dia.
Marah sesuai aturan, rulesnya.
Boleh. Makanya ada keras.
Itu dua hal yang berbeda kalau menurut saya.
Keras itu ketika dia.
Yang sesuatu itu karena melanggar aturan.
Keras. Tapi kalau kasar.
Gak jelas aturannya.
Gitu. Tapi dia main main main.
Bertindaknya keterlaluan, itu kasar namanya.
Perlu keras, ya, perlu menegur.
Jika salah. Tapi nanti.
Ketika tegurannya harus seperti apa adabnya.
Sebaiknya jangan menegur.
Seseorang depan banyak orang.
Bukan menasehatinya, tapi engkau sedang menjatuhkan.
Yang kedua, tegurlah dengan cara yang baik.
Tegurlah dengan nasihat yang baik.
Waktu yang baik, momen yang baik.
Ada punishment. Maka saat
Engkau berikan punishment pada seseorang.
Maka siapkan juga rewardnya.
Ini kan take and give yang harus kita hadirkan begitu.
Tapi dengan cara yang bijak.
Dengan cara yang baik, dengan cara yang adil.
Jangan menjatuhkan harga dirinya.
Jangan mengungkit kesalahan dia yang dulunya.
Kan kadang-kadang kita nih kalau udah marah satu bab.
Diungkit semua bab-bab yang dia pernah lakukan sebelumnya.
Padahal kan sudah selesai.
Fokuslah pada perbaikan kinerjanya.
Bukan menghina dirinya.
Makanya kalau ada orang yang berbuat salah itu.
Jangan kemudian kita mengoreksi sifatnya, sikapnya, karakternya.
Malah kemudian diomongin orang tuanya.
Diomongin keluarganya.
Kadang-kadang kan yang salah sikap saya.
Kenapa yang harus diomongin adalah orang-orang yang ada di luar saya?
Misalnya termasuk nih kalau Ahilman punya salah.
Ya tegur pada bab kesalahannya.
Jangan yang lain-lain Jangan yang lain diungkit-ungkit.
Kadang-kadang mohon maaf ya, sekarang ada orang.
Misalnya ada orang berbuat salah.
Dia berbuat salah, kan harusnya dikoreksi kesalahannya.
Tapi dia malah ungkit siapa keluarganya, siapa ininya, di mana sekolahnya.
Almamaternya diungkit.
Itu bukan memperbaiki yang ada.

itu bukan memperbaiki yang lainnya ya kan
yang ada adalah menghancurkan dirinya

Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Akhlak dalam Dunia Bekerja.
Misalnya kita dalam bekerja ada hal-hal yang sifatnya memang menyalahi syariat gitu ya.
Tapi ya memang mungkin itu rules yang harus kita ikuti di dalam pekerjaan gitu.
Bagaimana ya kadang-kadang kita harus bersikap, ini kan dilema ya, dilematis juga gitu.
Nabi mengajarkan kepada kita.
Jika engkau melihat satu kemungkaran.
Maka rubahlah pertama dengan tanganmu.
Kalau nggak bisa dengan lisanmu.
Kalau gak bisa dengan hatimu.
Jangan memperturutkan sesuatu yang melanggar syariat Allah Swt.
Karena engkau tidak akan bisa menemukan kebaikan dan kebahagiaan dari apa yang kamu lakukan itu.
Maka jika kamu bekerja, kemudian kamu lihat ada kemungkaran.
Sebaiknya jika kamu punya kemampuan, rubah dengan tangan.
Maksudnya ini aturan gak benar nih.
Bukan saya nggak mau, tapi ini begini, begini, begini, begini.
Kalau gak bisa juga, minimal hatimu menolak sesuatu yang tidak benar itu.
Insya Allah kok tidak akan ada yang kamu khawatirkan dalam hidup.
Ya walaupun mungkin konsekuensinya kamu dipecat gitu ya.
Tapi kan rezeki Allah luas ya.
Nah, itu tadi butuh keyakinan.
Keyakinan yang sangat kuat.
Allah tuh maha baik.
Dan Allah tidak akan menerima kecuali yang baik-baik.
Allah Maha Baik dan Allah tidak akan menerima kecuali yang baik-baik.
Ya, bagaimana mungkin kita bisa mendapatkan kebaikan?
Kalau kita mendapatkan dengan cara yang tidak baik.
Dan ada sesuatu yang tidak baik.
Maka di dalam agama kita.
Sangat benar benar diperhatikan betul.
Saat kita mencari rezeki itu.
Cari yang baik.
Rizki yang halal itulah.
Yang akan mengantarkan ketenangan.
Rizki yang halal yang hanya bisa mencukupkan.
Maka ada satu doa.
Yang Nabi ajarkan kepada kita.
Doa ini agar kita diberikan kecukupan.
Dan agar dimudahkan lunas hutang tuh.
Nabi bersabda, sampaikan.
Ya Allah, cukupkan aku dengan apa yang Engkau halalkan.
Dan jauhkan aku daripada apa yang Engkau haramkan.
Kita minta cukup dengan yang halal.
Yang halal pasti cukup.
Yang haram tidak akan pernah cukup.
Wa aghnini, dan kayakan aku ya Allah.
Bifadlika, dengan karuniamu.
Daripada aku bergantung kepada selainmu.
Jadi ini kan poin kuat.
Harta halal itu menenangkan.
Harta halal itu membahagiakan.
Harta halal itu mengantarkan kebaikan.
Yang haram menggelisahkan.
Yang haram menyulitkan.
Yang haram menjadikan hidup kita rumit, sulit.
Bahkan mohon maaf.
Kenapa ada doa orang yang tertolak?
Salah satunya karena ada harta haram yang dia makan.
Maka tidak akan pernah tumbuh daging.
Dari harta haram yang kita dapatkan.
So, kembali kepada yang tadi.
Belajarlah untuk komit dengan yang halal.
Jadi kalau ada godaan, rintangan, tantangan.
Aduh, ini teh gede hasilnya.
Aku tuh tahu ini teh gak bener gitu.
Nah, maka percayalah ketika engkau tinggalkan itu.
Orang yang meninggalkan sesuatu karena Allah.
Maka Allah akan gantikan dengan sesuatu yang lebih baik.
Allah, itulah ya.
Jadi keyakinan itu penting.
Penting, penting, penting. Ahilman, tapi ada beberapa fenomena.
Yang kadang-kadang tuh memang tidak bisa dihindari.
Misalnya mau masuk kerja.
Harus lewat pintu belakang.
Harus lewat orang dalam gitu gitu. Itu gimana ya sebenarnya ya? Ada.

Sependek pengetahuan saya ya.
Memang ada dua pendapat terkait hal ini.
Orang yang nyogok, yang disogok itu dalam api neraka.
Tapi ada juga yang berpendapat gini para ulama.
Jika itu sudah menjadi aturan gitu Mbak Mila.
Sudah jadi rules.
Dan kalau mau masuk di dalamnya.
Harus dengan cara begitu.
Maka tidak jadi masalah.
Karena itu jadi termasuk aturan dari perusahaan tersebut.

Jangan.
harus dengan cara yang lebih baik

dari perusahaan tersebut
jangan menzolemi hak orang lain
Dia tidak punya kualifikasi untuk itu.
Tidak punya kapasitas.
Tapi kemudian dia nyogok.
Sehingga dia menyingkirkan yang lain.
Yang lebih berkualitas.
Hanya karena sogokan yang dihadirkan.
Itu yang tidak boleh.
Tapi kalau semua orang yang masuk itu.
Memang rule-nya begitu.
Jadi yang bagus nggak bagus.
Memang udah aturannya, ada aturan.
Masuk ke situ akan ada syarat itu.
Maka silakan ikuti saja.
Tapi dalam hati kita tidak membenarkan bab itu.
Menarik ya kita membahas tentang.
Dunia bekerja dan muamalah ini.
Ahilman, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program.
Seperti biasa sebagai penutup.
Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan doa.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Mari di akhir pertemuan ini kita lembutkan hati.
Tenangkan perasaan kita.
Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Semoga Allah membimbing kita dalam kebaikan selama hidup ini.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin.
Allahumma kfini bihalalika an haramik.
Karuniakan kepada kami rizki yang halal.
Rizki yang baik.
Rizki yang membuat kami semakin dekat dan taat kepadamu.
Cukupkan kami dengan yang halal.
Dan jauhkan kami dari yang haram.
Ya Allah, kayakan kami dengan karuniamu.
Daripada kami bergantung kepada selainmu.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Tanamkan rasa syukur di hati kami dengan pekerjaan kami.
Tawakal saat kami bekerja.
Niat yang ikhlas dan tulus saat kami bekerja.
Dan berikan hasil yang terbaik.
Dari pekerjaan yang kami lakukan.
Wassalamun alal mursalin.
Terima kasih, Ahilman.
Sudah perjumpaan kita dalam Gapai Kemuliaan edisi hari ini.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan bertemu lagi pada program Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.